Halo, jumpa lagi di podcast CNN Indonesia si paling sport. Masih kali ini kembali bersama
Diego, kita baru aja merayakan kesuksesan timnas U23 lolos ke Piala U23. Asia U23 ya, Mencetak sejarah ya. Iya.
Pertama kalinya. Pertama kali. Dan hanya di era STY ada 3 kelompok timnas yang lolos ke putaran.
Final Piala Asia ya, U20, U23 dan senior. Dan senior langsung. Di balik keramaian kemarin ada juga
Nih yang rame. Apa tuh? Ada yang dihujat, ada yang diangkat. Ini berarti ada sesuatu yang harus kita
Ini ya harus kita selesaikan di sini ya. Iya, harus kita dudukan bareng. Makanya hari ini kita
Udah kedatangan Coach Justin dan Akmal Marhali yang menjadi trending di Twitter ya.
Di mana-mana. Bersaing dengan Ivar Jenner kemarin ya. Benar. Trending topic. Apa kabar nih, Mas? Baik, baik, alhamdulillah.
langsung dimana kita minta camera bagi dari dari forma dunia sama dulu kan ini kita mencetak
ini dua ribu dua puluh tiga dante serius ini in the salam prosedur yang katakan pkg activist pilihan yang benar benar
Senior di bawah pelatih Shin Tae-yong masuk ke Piala Asia. Kemarin tuh ribut-ribut sebenarnya gimana?
Sih Mas Akmal di media sosial? Saya juga bingung mau ribut-ribut apa gitu kan. Pemicunya apa sih pemicunya bisa jadi rame?
Begini. Saya juga nggak tahu pemicunya apa. Tapi gini, apa namanya, yang pertama misalnya ketika ada.
Ramai-ramai pertandingan Malaysia melawan Indonesia, kita kalah 2-1 waktu itu kan. Wartawan telah telepon saya.
Wawancara, Mas, ini ada tuntutan masyarakat untuk Shin Tae-yong out gitu. Bagaimana pendapatnya? Ya saya
Jawab, ya wajar saja gitu. Di mana-mana ketika pelatih kemudian kalah pasti tuntutan untuk mundur.
Disuarakan di mana saja gitu kan. Bukan cuma di Indonesia, bahkan misalnya di Chelsea Thomas.
Tuchel sudah kasih gelar banyak, kemudian gagal ya dipecat, diganti, dituntut mundur. Kemudian juga.
Roberto Mancini juga mundur. Apa namanya, Roberto Martinez, pelatih Belgia nomor 1 di
Peringkat FIFA mundur juga gitu. Jadi mundur itu satu hal yang biasa untuk sebuah pelatih.
Profesional gitu kan. Tuntutan mundur. Tuntutan mundur. Jadi kalau kemudian apa namanya ukuran barometernya.
Pastinya semua negara ingin timnya berprestasi dengan trofi tentunya. Itu kan target-target yang.
Dicanangkan gitu kan. Nah, itu yang saya sampaikan gitu. Jadi nggak ada masalah sebenarnya gitu. Yang
Kedua gitu kan, yang kedua yang ramai kemarin juga saya ditanya bagaimana sukses tim nasional.
Saya bilang selamat, sukses untuk seluruh jajaran pelatih, untuk pemain.
Untuk official gitu. Yang kedua habis itu saya ditanya, bagaimana PSSI sekarang gitu kan.
Saya bilang bagus, ada harmonisasi, sudah tidak ada lagi dikotomi antara pemerintah dengan PSSI.
Gitu kan. PSSI dan pemerintah jalan bareng-bareng. Dulu sebelumnya bagaimana PSSI alergi dengan
Pemerintah dengan alasan intervensi dan sebagainya, itu nggak ada yang masalah. Yang masalah kan netizen. Yang
Menerjemahkan segala sesuatunya dengan persepsinya gitu kan. Dia tidak tahu apa yang diwawancara wartawan.
Latar belakangnya apa gitu? Ya, karena framing yang terbentuk di kalangan netizen adalah.
Akmal Marhali ini kurang mengapresiasi kinerja STY mungkin ya. Oke, kita ke Coach Justin. Lu ngelihatnya
Gimana, Coach? Gini ya, gue itu besar di negara demokratis, di mana gue dididik untuk
Menghargai pendapat yang berbeda. Jadi kalau lihat timeline gue, 1.000 pertanyaan.
Coach, tolong diskusi sama Akmal dan Towel. Mereka nggak tahu kalau gue sama anak.
Akmal sudah lama kenal. Dan kita tidak pernah ada konflik atau apa pun. Sekalipun nggak pernah. Tapi
Perbedaan pendapat biasa aja untuk gue. Satu, kedua, ini mungkin mulai diskusi ya. Gue nggak
Setuju apa yang Akmal katakan tadi. Walaupun Akmal benar di negara luar dipecat, ini pecat. Tapi
Gue rasa tidak fair untuk membandingkan sepak bola yang sudah established, sudah industri dengan sepak bola.
Yang baru berkembang. Bahwa ada wartawan bertanya seperti itu, ya tanya ke gue juga gitu. Oke, jadi.
Wajar aja. Cuman gua rasa sangat tidak fair untuk membandingkan pelatih Chelsea itu ke apa namanya.
Belgia yang dipecat dengan Indonesia. Ya bahkan saya sebut juga apa Shin Tae-yong menang lawan Jerman.
Diberhentikan juga gitu kan. Artinya kan suatu hal yang wajar gitu. Kalau pecat memecat iya wajar.
Tapi kalau dalam kasus Indonesia, kita ini sepak bolanya masih merangkak, belum lari. Oke. Nah, merangkaknya.
Udah bener. Sekarang mencoba berjalan, berjalan, oke. Dan prosesnya ini gue juga tidak pernah bilang.
Friendly kalau nggak salah. Long ball, long ball, main kayak apa ini, ngerti nggak? Jadi bukan gue tidak mendukung.
Sosok Shin Tae-yong yang gue tidak kenal, tidak pernah ketemu, tidak pernah berkomunikasi. Tapi yang gue
Dukung adalah kerjaan dari Shin Tae-yong. Oke, itu yang penting. Yang gue katakan udah 2 tahun yang lalu.
Tidak pada saat ini. Tapi timnas di bawah Shin Tae-yong gue tonton karena gue melihat ada sebuah progres bahwa.
Progresnya menang kalah menang kalah, it's okay. Gue selalu bilang kalau seandainya kalah tapi mainnya
Bagus, create banyak peluang. Ke depannya itu menjanjikan daripada lu menang main jelek.
Bertahan, gol jatuh dari langit. Nah, ini yang gue coba mengedukasi para netizen.
Bahwa sepak bola itu jauh lebih indah daripada hanya menang kalah. Artinya tolak ukurnya harus.
Dirubah ya coach mindsetnya, apakah trofi atau permainan yang seperti apa? Yang kita nilai adalah
Timnas Indonesia di mana kita lagi ingin berkembang agar bisa bersaing di level Asia.
Kenapa gue selalu bilang, Akmal tahu, level kita itu Asia, bukan ASEAN. Kenapa gue selalu bilang begitu?
Karena untuk gue penduduk 275 juta di mana kita punya budaya sepak bola. Beda dengan India.
Penduduknya 1,6 miliar, tidak ada budaya sepak bola. Begitupun juga Cina. Kita ini punya budaya sepak bola.
Semua orang suka sepak bola, dari kecil main sepak bola. Tapi kenapa prestasi timnas kita terseok-seok?
Maka dari itu gue bilang.
Ini kan target.
Target kita adalah Asia, level kita Asia.
Ini masalah mindset.
Bukan berarti kalau kita menang.
Tapi jangan sampai.
Menang AFF mentok di situ.
Level Asia jauh lebih bagus.
Dan 2 tahun yang lalu gue sudah ngeliat.
Di bawah Shin Tae-yong ini menjanjikan.
Pasti ada main jeleknya.
Pasti ada prosesnya.
Tambah lama dia tambah berada di Indonesia.
dia udah empat tahun
Kalau sekarang. Ya, hampir 4 tahun. Oke, hampir 4 tahun.
Kan dia butuh waktu untuk.
Pemain juga dirotasi.
Kadang jarak antar pemain dekat.
Kadang jauh kayak kemarin tiga pemain.
Di belakang nggak maju ke depan.
Di sayap hanya tiga orang menyerang.
Di luar beberapa kekurangan.
Banyak hal positif yang gue lihat kemarin.
Definitely kita layak menang.
Kita ditanya prediksi.
Gue paling benci prediksi untuk gue.
tiga satu dalam arti
Turkmenistan kan nggak jelek.
Mereka bisa mungkin cetak satu.
Tapi definitely kita bisa menang.
Dan dari detik awal kita menunjukkan.
Niat untuk menang.
Itu jauh lebih penting.
Kita berani nge-press, pegang.
Dan kalau kita lihat 90 menit, come on.
Kalau strike agak sedikit sedikit.
Yang gue lihat sekarang mentalnya.
Itu sudah ke Asia.
Sudah kita ini bisa bersaing di level Asia.
Entah bisa atau enggak.
Tapi minimal lu mulai dari mindset.
Itulah kenapa dari dulu gue selalu dukung.
Dan yang gue pertanyakan.
Dan akhirnya diklarifikasi sama Akmal.
Adalah bukan pendapat dia ya.
Masyarakat itu butuh trofi.
Nah, itu gue bertanya, masyarakat yang mana?
Tapi kan udah diklarifikasi bahwa dia hanya menjawab wartawan.
Karena gue itu tampil.
Gue jarang bahas apa namanya.
Tapi sekali-kali dipanggil di Sport 72 dipanggil.
Di Mamat Keliling bahasa Indonesia.
Di Spotify Indonesia.
Di sini bahasa Indonesia.
Bukan ratus ribu.
Total digabung jutaan.
Terakhir sama Tommy Cok.

500 ribu.

Mamat di atas sejuta.
Sejuta, 1,5 juta sama sejuta.
Di akun tersebut.
Maka dari itu.
At least gue ada bukti.
Walaupun mungkin tidak valid ya.
Karena hanya yang komen aja.
Gue pertanyakan sekali lagi.
Itu yang gue pertanyakan dari statement Akmal.
Bukan gue menghujat dia.
Perbedaan pendapat yang.
Gue pertanyakan aja masyarakat yang mana pengen Shin Tae-yong.
Tapi akhirnya kan udah diklarifikasi.
Bahwa itu hanya pertanyaan dari wartawan.
Nah, Mas Akmal.
Berarti tolak ukurnya ini.
Kalau menurut Mas Akmal tetap harus trofi atau bagaimana?
Saya punya sudut pandang yang sedikit berbeda.
Sama Coach Justin ya.
Kita kan boleh berbeda gitu kan.
Apalagi apa namanya, perbedaan itu penting. Gini.
Kita sudah beberapa kali main di level ASEAN.
Untuk lawan Thailand dan Vietnam kita tuh susah gitu kan.
Kita susah menang.
Sulit menang gitu kan.
Jadi menurut saya gini.
Ketika kita berbicara sepak bola.
Ini yang salah dipersepsikan lagi sama netizen.
Yuk kita menang dulu nih di AFF.
Kalahkan dulu Vietnam, Thailand.
Kemudian abis itu kan pasti kita naik kan.
Di Piala Asia kan.
Kalau kita masih susah menang dengan Thailand.
Menang dengan Vietnam.
Ya agak sulit juga kita menang dengan Jepang.
Dengan Korea Selatan misalnya gitu kan.
Jadi saya hanya menyampaikan.
Pendapat bahwa ketika kita naikkan angka tangga.
Kita kan mulai dari yang bawah.
Nah, Piala AFF ini kan level yang paling rendah.
Regional yang rendah.
Di situ ada persaingan pastinya kan.
Malaysia, Thailand, termasuk Singapura gitu kan.
Yang Coach Justin bilang bahwa Singapura 4 kali juara.
Piala AFF tidak pernah lolos ke Piala Asia gitu kan.
Dan Indonesia juga runner up 6 kali.

Sekarang kita lolos setelah beberapa tahun kita tidak lolos.
Nah, kalau pertandingan sepak bola kan.
Undian juga ikut menentukan ya kan. Iya.
Ya kan? Seperti misalnya Piala.
Kenapa saya tidak terlalu apa namanya?
Euforia berlebihan ketika kita lolos Piala Asia U23.
Karena menurut pendapat saya.
Cina Taipei dan Turkmenistan itu kita bisa lewati gitu kan.
Levelnya tidak terlalu berbeda Turkmenistan.
Walaupun rankingnya di atas kita 138 untuk apa namanya untuk senior.
Walaupun misalnya Turkmenistan kemarin di Piala AFF U2, Piala Asia U23.
Mereka lolos sampai perempat final kalah dari Australia 0-1.
Tapi levelnya untuk kategori umur kan setiap tahun pasti berbeda-beda.
Nah, itu kita bisa saingan di situ.
Pertama kita tuan rumah, kemudian yang kedua.
Kita diuntungkan dengan hasil undian yang tidak memberatkan kita.
Beda misalnya 2013 kita satu grup dengan Jepang dan Australia.
Kemudian 2006 kita satu grup dengan Korea Selatan.
Kita satu grup dengan Malaysia dan Thailand.
Kita satu grup dengan Thailand dan Vietnam.
Bahkan ketika ditangani Sintayong pada 2000.
Kita satu grup dengan Australia, lawan kita.
Saya melihat bahwa euforia tidak perlu berlebihan kita untuk apa namanya.
Ini sejarah, kita patut syukuri dan kita patut apresiasi kerja semua tim pelatih.
Pemain, ofisial, termasuk PSSI gitu kan yang ikut membangun sepak bola kita, tapi sesungguhnya akan.
Ada di putaran final gitu. Ya, Ujian sesungguhnya di sana. Di sana. Kalau soal euforia berlebihan, gue setuju banget. Bahkan
SEA Games aja, juara SEA Games, konvoy di Jakarta, gue menentang itu. Untuk gue kocak gitu loh, ngerti nggak? Tapi ya.
Ini mungkin budaya sepak bola Indonesia, bukan sesuatu yang jahat atau yang merugikan.
Enggak. Cuman ini cara mereka selebrasi. Untuk gue itu berlebihan. Tapi gue setuju puter maka.
Itu gue selalu bilang, gue kalau biasanya kalau ada event kan kerjaan gue banyak ya.
Tapi kalau gue nggak ada kerjaan, gue pengen ke Qatar. Gue pengen lihat Piala Asia. Gue pengen.
Lihat Indonesia yang segrup sama Irak, Vietnam, dan Jepang. Kalau lu tanya gue, kita punya peluang untuk
Lolos. Kan kembali lagi faktor luck. Dua kali seri menang ujung karena semua pasti.
Dibantai Jepang. Realistis, ya kan? Tinggal lu seri, lihat jangan dibantai terlalu banyak dan mereka banyak.
Based on goal difference kita bisa lolos, ya kan? Nah, ini kan untuk gue sebuah progres. Tadi fakta-fakta.
Yang Amal katakan kita empat kali lolos kualifikasi. Kan ini udah long time ago, Mal. Itu udah lama banget.
Artinya gini loh coach, kita bisa dulu gitu kan. Artinya ada faktor lain non teknis kenapa kemudian.
Kita lama sekali untuk itu drop betul. Drop, Nah, ini kan problem kita gitu kan. Yang harusnya kita berpikir misalnya kenapa dulu kita bisa lolos kualifikasi, lolos, lolos, lolos.
Tuan rumah, habis itu kita hilang. Kan ini problem sepak bola kita gitu kan. Gua ada jawabannya. Makanya kemudian
Ketika wartawan nanya itu saya jelaskan, kita patut syukuri, tapi kemudian kita harus mawas.
Diri dan melakukan pembenahan. Salah satunya pembinaan yang benar, kompetisi yang sehat.
Karena bagaimanapun sekarang nih tim U23 lolos, ikut kompetisi di kompetisi lokal. Saya bilang gitu kan. Nah, kompetisinya nggak bagus. Akhirnya pemain akan
Tampil nggak bagus juga. Ini sekarang ada di peak performance. 6 bulan kemudian sebelum tampil ikut kompetisi.
Kompetisinya diracuni, kan akhirnya performanya juga nggak akan bagus. Nah, itu yang kemudian tidak.
Ditulis sama wartawan yang akhirnya dipersepsikan saya ini pembenci Shin Tae-yong. Saya tuh lucu. Saya itu.
Kenal Shin Tae-yong dari 2006 ketika dia jadi pemain main melawan Persik Kediri gitu kan. Dan apa namanya?
Menurut saya Shin Tae-yong pernah saya puji juga gitu kan ketika kita menang lawan Syria di apa.
Piala apa di menang lawan Yaman di kualifikasi Piala Asia itu menurut saya itu yang bagus. Kenapa?
Karena memang lawannya Yaman gitu. Kita menang itu bagus gitu. Kemudian ketika kita bisa mengalahkan.
Mengalahkan apa kemarin di Piala Asia U20 itu kita mengalahkan Syria gitu kan. Kemudian kita menang.
Imbang 0-0 itu bagus gitu kan. Karena lawannya di atas kita gitu. Tapi kalau kemudian.
Kita menang misalnya melawan Cina Taipei, ya ngapain dipuji?
Habis-habisan mau Cina Taipei yang main mahasiswa semua gitu kan. Nah, itu kan fakta-fakta yang menurut
Saya orang-orang mempersepsikannya salah, kan tidak perlu pujian itu diucapkan gitu kan. Menurut saya prestasi.
Yang saya akan melihat bahwa ini sukses kalau kita misalnya nanti di Piala Asia kita sudah bisa.
Bersaing minimal tidak kalah banyak lawan Jepang gitu kan. Minimal kita bisa tahan Korea Selatan.
Bahkan saya bilang gini, kita kan selama ini uji coba di kandang terus. Ya kan? Coba kita uji coba di luar lawan Arab Saudi.
Misalnya. Itu kan akan terukur. I agree, gue setuju. Dan itu udah berkali-kali gue bilang juga. Lawan Korea Selatan. Cuman yang
Apa namanya? Kembali lagi kalau 2004 terakhir itu lewat tuan rumah kan? 2007 Tuan rumah. Nah,
Lewat kualifikasi 2004 kan? 1996, 2000, 2004, tiga kali. Tiga kali 2004. Artinya udah 19 tahun kita.
Nggak ikut kan. Nah, kenapa bisa 19 tahun? Itu kan pertanyaannya kan. Kenapa bisa simple, negara lain maju.
Kita stuck. Nah, itu. Nah, apakah itu salah Shin Tae-yong? Kan enggak. Iya. Justru sekarang karena kita tahu sepak
Bola kita stuck. Dan didatangkan, dan ini kredit untuk Iwan Bule ya. Harus kita akui bahwa beliau.
Yang mendatangkan Shin Tae-yong, walaupun nggak jadi ketua lagi. Di situlah Iwan Bule mendatangkan.
Untuk mengangkat kembali sepak bola kita timnas. Nah, dan gue yakin.
Akmal setuju sama gue kalau kita mengangkat timnas itu butuh proses, ya kan? Itu.
Nggak ada yang instan. Dalam olahraga tidak ada yang instan. Tapi memang sepak bola kita itu.
Masalahnya banyak. Gue tidak bisa bicara banyak, ilmu gue pasti kalah sama Akmal karena gue nggak.
Nonton. Ya kan, bahkan timnas dulu-dulu gue nggak nonton. Gue kan, ya lu tau lah, gue sebagai pelatih timnas dulu.
Dirtek timnas, gue dapet kartu PSSI kan. Betul, betul. Nah itu kan buat parkir doang gratis. Gue nonton timnas aja males. Padahal lu tahu bisa lewat. Iya.
Gratis. Semua match. Bebas ya? Nggak pernah gue tonton karena gue nggak menarik. Gue selalu bilang sepak bola atau futsal.
Itu harus entertain. Kalau nggak entertain, gue malas nonton. Karena gue mungkin old school ya.
Dididik dengan di budaya di mana sepak bola itu entertainment, habis itu main bagus menang, ya kan? Nggak selalu terjadi, that's okay.
Cuman kembali ke timnas kita bahwa ya gue lumayan terhibur walaupun gue.
Sadar, gue nggak bisa pasang standar kayak Arsenal atau Barca mainnya kan, nggak fair juga kan. Iya. Pendukung Arsenal dua-duanya nih. Iya. Nggak fair.
Minimal nggak dikit-dikit crossing, minimal akurasi passing dan itu terjadi kemarin. Gol kedua itu kan passing-passing.
minimal akurasi pasing dan itu terjadi kemarin goal kedua itu kan pasing pasing
Di timnas sebagai kapten, kalem, dan semua itu gue lakukan karena.
Visi gue lebih netral.
Daripada gue nggak tahu.
Namanya Arkan tampangnya gimana.
Komang, gue nggak tahu.
Hanya sebagian yang gue tahu. Kayak.
Stripe, LK, Jedar, gue tahu.
Jadi gue tidak tahu.
Background pemain, gue hanya menilai.
Apa yang gue lihat. Dan untuk
Level Indonesia kemarin bagus.
Kalau Angga bilang ya itu.
Kita bisa mengalahkan.
Tergantung drawing. I agree. I agree.
Cuman kadang kita juga butuh.
Drawing yang gampang, nggak selalu.
Drawing yang susah. Nah, sekarang kita dapatkan.
Gue juga setuju bahwa.
At the end of the day yang kita nilai nanti.
Di turnamennya seperti apa?
Gue tetap ya, gue nggak tahu Akmal.
Bahwa kalaupun kita.
Nggak lolos, kalau kita nggak lah.
Tunjukkanlah permainan yang seharusnya.
Dimainkan yang sesuai dengan kapasitas kita.
Gak dikit-dikit long ball, long ball.
Gitu loh. Nah, kalau Jadi kalau saya
Saya menilai ujian sesungguhnya di.
Piala Asia Senior nih. Kita akan bertarung.
Untuk lolos itu dengan Vietnam.
Bukan Irak. Enggak, Jepang, Irak, Vietnam kan.
Artinya kan ada satu ada slot.
Peringkat tiga terbaik untuk.
Lolos misalnya gitu kan. Nah, persaingan.
Ini rival kita di Asia Tenggara kan.
Kemungkinan kita lolos.
Misalnya kalau sama Irak kita.
Tidak terlalu jauh, tapi Irak masih di atas kita. Dia.

Kalau Jepang masih di atas kita kan.
Nah, artinya kalau kita bisa kemudian.
Menang lawan Vietnam kuncinya di situ menurut saya gitu.
Jadi ada pertarungan di situ yang kita.
Ada potensi lolos buat saya.
Kalau kita lolos ke perempat final.
Piala Asia. Oh, langsung perempat ya?
Iya, kalau enggak peringkat apa namanya, peringkat 1 2.
satu dua dan tiga terbaik
Ada ini ada Perempat final. Ya, langsung ke perempat final atau ke per
Delapan final. Perempat final.
Itu sukses ukuran kita di situ suksesnya gitu kan.
Jadi nggak perlu trofi lagi, itu udah sukses ya?
Iya, kalau ukuran Asia ini kan, ukuran Asia. Tapi kalau ukuran
ASEAN ya trofi. Ukuran ASEAN loh.
ASEAN itu Piala AFF ya trofi.
Kalau kita nggak bisa dapat trofi di
Betul. Cuman ASEAN itu kan ya satu nggak diakui.
FIFA dan skupnya lebih kecil.
Sebelumnya 4 kali.
Piala Asia gitu kan. Prestasi kita.
Misalnya 2000 19.
Yang sampai sekarang tercatat sebagai yang terbaik.
Kemudian 2000 kita gagal dengan.
nandar iskandar eh seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
Kita Danurindo. Kemudian
Collab, kita cetak sejarah.
Mengalahkan Qatar 2-1 untuk pertama.
Kalinya di Piala Asia kan.
Dengan Philippe Troussier yang sekarang jadi pelatih.
Vietnam gitu kan. Kemudian.
Di 2007 kita mengalahkan Bahrain 2-1.
Artinya baru sampai.
Bisa mengalahkan, tapi nggak lolos.
Artinya kalau kita mencapai lebih.
Dari itu sudah sukses buat Indonesia.
Setuju. Kalau.
Sebagai pemain bola atau sebagai fans.
Sepak bola itu adalah.
Ikut Piala Dunia.
Iya kan? Setuju gua. Tambah lu.
Pintunya ke Piala Dunia.
Itu sebuah sukses.
Kalau dibilang lolos grup, gue setuju.
Itu prestasi yang luar biasa.
Untuk gue jauh lebih berharga daripada.
10 Piala AFF atau Piala Ciki.
Yang buat Singapura aja ya? Iya.
Yang buat Singapura aja. Biar Singapura yang koleksi.
Tapi ini kan artinya pintu.
Piala Dunia itu lebih dekat. Kalau kali ini.
Nggak mungkin ke depannya.
Karena di mana kita.
Di mana sepak bola kita itu.
Sekarang lagi berproses, berprogres.
Progresnya itu menurut gue ya.
Itu progresnya kelihatan.
Nah, sampai kapan nggak tahu juga.
Pada saat Sintayong stuck.
Gue juga pertama akan kritik.
Sesimpel itu. Jadi gue tidak melihat.
Sosok Sintayong, tapi kerjaan.
Yang dilakukan Shin Tae-yong.
Nah, kalau kita Jadi kalau pintu Piala Dunia, pintu Piala Dunia.
Itu beda pintunya dengan Piala Asia.
Pintu Piala Dunia besok kita lawan Brunei Darussalam.
Setelah itu ada di grup D.
Kita ketemu dengan Filipina.
Untuk kemudian lolos ke babak ketiga gitu.
Nah, itu kan artinya kan.
Kita masih ada di Vietnam nih penghambat kita.
Di ASEAN. Ini kalau kita kemudian.
Dulu Vietnam di bawah kita loh. Gitu kan.
sembilan belas tahun start
Karena yang lain berkembang, kita enggak.
Nah, itulah kenapa Sintayong masuk agar kita.
Ikut berkembang juga.
Tapi untuk gue Vietnam itu bukan.
Apa ya, bukan Bukan momok. Bukan momok.
Dalam arti Vietnam, Thailand itu bisa dikalahkan.
Thailand 11 kali juara.
Sekali Indonesia. Kenapa Indonesia juara?
Iya, betul.
Nah, kalau kita melihat masa depan, coach. Bentar, bentar.
Itu udah selevel sama Thailand. Ya.
Mereka itu hampir.
Menang lawan Jepang.
Akhirnya Jepang yang juara Asia.
Itu udah bukan Thailand Vietnam lagi.
Udah level Asia.
Kembali ke sepak bola, sepak bola.
Ke arah levelnya ke sana.
Walaupun mungkin nggak pernah juara Asia.
Walaupun tapi at least.
Pintu ke Piala Dunia itu tambah dekat.
Kan tambah semangat, iya kan?
Nah, kalau kita berbicara soal
Masa depan Coach Mas Akmal.
Ini pertanyaannya jadi.
Gini, kalau lu punya pabrik.
Kepala produksi lu.
Mendadak serangan jantung meninggal.
Lo berhenti berproduksi nggak?
Jalan terus. Mau kepala.
Karyawan tetap dijaga terus.
Kenapa? Karena dalam sebuah pabrik perusahaan.
Sistem udah berjalan. Nah, ini harus kita
Ciptakan. Sistem harus berjalan.
Tidak boleh tergantung oleh satu, dua, tiga pemain.
Tidak boleh tergantung satu, dua, tiga pelatih.
Tidak boleh bahkan tergantung.
Tapi kan gini coach masalahnya, kadang-kadang.
Kalau kita ganti pelatih, katakanlah STY.
Kontraknya habis pertengahan tahun depan kan?
Kontrak habis Desember.
Tapi akan diperpanjang, diperpanjang Januari sampai Piala.
Sampai Piala Asia.
Nggak tahu diperpanjang sampai Piala Asia, tapi.
Atau lebih banyak. Atau lebih banyak.
Nah, masalahnya kan ketika lu
Tadi bilang sistemnya harus selalu dijaga.
Tapi ketika ganti pelatih kadang-kadang.
Nanti sistemnya berubah lagi.
Berubah lagi. Nah, itu tugas PSSI.
Kalian tahu lah.
Di sepak bola top dunia.
Di Eropa itu ada.
Tim yang mengandalkan filosofi.
Ada yang mengandalkan trofi.
Chelsea, Real Madrid. Yang penting
Karena kualitas pemain kita pas-pasan.
Kalau rekrut pelatih, Jose Mourinho pernah apply job.
Dia tidak dia mengabaikan filosofi.
Yang penting menang, yang penting trofi.
Ya kita lihat setelah berapa tahun Pep.
Seperti apa. Nah, kembali lagi.
Ke pertanyaan lu, itu tugas.
PSSI, siapa pun ketuanya, siapa pun.
Exco-nya bahwa kalau lu datengin.
Pelatih, gue itu mau main kayak begini nih.
Jadi jangan menghalalkan segalanya untuk.
Dapat trofi ciki atau apa.
Tapi yang penting karena sepak bola kita itu lagi berkembang.
Jadi tolong singkirkan trofi.
Tolong singkirkan ego, kuatkan dulu fondasi.
Bikin dulu liga untuk U17.
Kembali gue dukung Bima Sakti.
Apa pun hasilnya nanti kita udah bahas itu.
Kuatkan dulu lah.
Kuatkan dulu infrastruktur.
Kuatkan filosofi dari SSB.
Sampai youth sampai ke senior.
Baru kita pikirkan trofi.
Nah, kalau itu terjadi.
Kalau itu semua kuat, pelatih bergantian.
Filosofi tetap berjalan. Piala Ciki itu.
Tiap tahun kita kantongin.
Dengan pemain lapis 3 bahkan.
Dengan pemain lapis tiga bahkan.
Karena filosofi memang nggak ada kan.
Sekali-kali ganti Chitato kayak.
Ya, oke. Ya, itu udah viral.
Jadi ini pendapat saya gini.
Kita ini punya golden generation ini nih.
Yang sekarang nih kan, angkatan.
Kemudian Elkan Baggott, ya kan?
Di bawah, ada kemudian.
Gitu kan. Nah, ini golden generation kita, tapi kita harus ingat.
Kita juga dulu punya golden generation.
Tapi gagal semua. Primavera dengan.
Kurniawan CS, Bima Sakti CS kan.
Diagung-agungkan sebagai golden generation gitu.
Tapi akhirnya gagal.
Kita kemudian punya golden generation berikutnya.
Di era Boaz Solossa, tapi gagal.
Kemudian di eranya Syamsir Alam disebut-sebut.
Di eranya Evan Dimas.
Nah, jangan sampai gitu golden.
Generation yang kita punya ini kan rata-rata pemain.
Usia 21 gitu kan. Ini potensial.
Banget semuanya dan banyak yang main di luar negeri.
Kebetulan semuanya. Nah, jangan.
Sampai kemudian golden generation ini.
Hanya sebagai sebuah apa nama.
Embel-embel yang disematkan.
Tapi kemudian para pemainnya tidak bisa.
Menunjukkan golden generationnya itu gitu.
Kita berharap itu tadi bahwa.
Ini golden generation jangan sampai seumur jagung.
Tahun aja. Karena itu.
Saya berpikir jangan euforia berlebihan lah.
Gitu kan. Kita punya harapan besar.
Sepak bola kita berprestasi, tapi kalau.
Kita terlalu mengkultuskan dan mengagung-agungkan.
Itu juga nanti jadi salah. Pemain kita.
Kan masih belum mampu punya.
Mental yang kuat sebagai pemain profesional gitu.
Ini problem kita. Jangan sampai.
Kemudian kita agungkan kita lolos Piala Asia.
U23 cetak sejarah.
Tapi kemudian nanti melempem di putaran.
Finalnya gitu. Nah, ini kan tugas PSSI.
Sekali lagi tugas PSSI yang pertama adalah.
Jadwal kompetisi dengan jadwal.
Event yang diikuti. Jangan sampai.
Kemudian PSSI punya target.
Event kayak kemarin Piala.
AFF misalnya kan, target juara misalnya.
Tapi kemudian pemain yang di bawah tidak.
Sesuai dengan apa yang diharapkan gitu kan.
Maka dari itu karena FF bukan dari FIFA.
Iya, sama juga nih sekarang, coach.
Asian Games bukan dari FIFA juga. Ya, ini.
Berpotensi untuk polemik lagi.
Nanti Olimpiade bukan dari FIFA juga.
Kalau Olimpiade setahu
Gue itu mainnya di summer kan.
Di mana pemain libur.
Artinya kan gini, coach. Artinya kita
AFF, kemudian juga Indonesia.
Harus mensinkronisasi jadwal sehingga.
Untung kemarin Turkmenistan ini.
Dengan jadwal FIFA Matchday.
Sehingga kemudian bisa dilepas semua.
Kalau tidak sesuai FIFA Matchday kan banyak juga yang nggak bisa dilepas.
Nah, ini yang kemudian ke depan menurut.
Harus sinkronisasi itu semua.
AFF sinkronisasi jadwal jangan sampai.
Di tempat di sini kompetisi.
Main. Sama juga kan.
Kan September ini.
Main di Asian Games. Enggak mungkin tim-tim.
Apa namanya, yang main di luar negeri itu.
Dilepas gitu. Pada akhirnya apa? Nggak dapat.
Prestasi juga kita nggak dapet.
Kemudian juga Tapi kalau kita bicara
Asian Games itu kan bukan salah PSSI.
Kalau Asian Games itu kan.
IOC dengan FIFA.
Atau dengan UEFA.
Jadi bukan salah PSSI, tapi
Gue setuju bahwa.
Jadwal itu harus di.
Para pemain bisa.
Gabung dengan timnas.
Nah, untuk turnamen seperti Asian Games ini kan nggak masuk.
Kalender FIFA dan bukan event sepak bola.
Sebenarnya. Ya, itu yang jadi masalah.
Dan kalau lihat.
Tim kayak Korea.
Jepang itu kan nggak diperkuat sama.
Pemain-pemain luar juga.
Jadi bukan masalah ini.
Bukan hanya masalah Indonesia.
Mereka punya beberapa lapis yang bagus.
Sementara pemain utama kita yang bagus.
Masih main di luar dan kita nggak.
Nggak banyak pelapisnya.
Itu memang resiko yang
Kita alamin yang kalau gue bilang.
Bukan salah kita.
Seberapa urgent nih jadinya kompetisi?
Ya, sangat urgent.
Pembinaan itu adalah kunci.
Kenapa Belanda dengan
Penduduk 16 juta bisa tiga kali.
Masuk final Piala Dunia.
Itu kan sebuah prestasi masuk final Piala Dunia.
Penduduk 16 loh.
Itu segede apa Jakarta mungkin.
Pembinaan. Jadi semua kuncinya.
Itu ada di pembinaan, tapi pembinaan.
Itu jangka panjang.
Jadi kalau Erick Thohir hari ini.
Menerapkan liga untuk dari usia.
Let's say 10 tahun.
Sampai 17 tahun.
Hasilnya mungkin bisa dipetik 15 tahun.
Di mana dia bukan ketua lagi.
Nah, itu yang jadi masalah dan itu.
Gue udah sampaikan langsung ke.
Erick Thohir bahwa.
Gue kasih contoh Jokowi lah.
Ini bukan politik ya.
Jokowi aja. Disclaimer dulu nih. Jokowi.
Jokowi itu membuat.
Yang masuk ke jalan itu nggak banyak.
Motor masih sepi.
Tapi 20 tahun lagi.
Itu akan penuh.
Ngerti nggak? Jadi investasi yang dilakukan Joko itu.
Untuk jangka panjang dan ini harus dilakukan.
Oleh Pak Erick.
Gue ketemu Erick Thohir dalam.
Kebetulan gue dikasih nomornya.
Jadi kalau gue mau tanya apa-apa.
Dalam arti gue gak punya kepentingan.
Gue tidak tergantung.
Gue tergantung sama YouTube.
Partai politik atau PSSI.
Dan lain-lain. Dalam arti.
Gue mau apa aja bisa.
Dan Pak Erick tahu juga.
Kita pernah ketemu meeting, gue kasih.
Masukan dan beliau menghargai.
Karena gue nggak ada kepentingan.
Kecintaan gue kan untuk timnas sepak bola Indonesia.
Bukan untuk ini itu.
Tapi sebagian besar.
Gue setuju. Cuman mungkin kita ada.
Beda pendapat masalah.
Trofi apa dan lain-lain.
Intinya adalah dan kita sepakat bahwa.
Intinya itu semua itu proses.
Kita sepakat bahwa pembinaan itu penting.
Kita sepakat bahwa sinkronisasi.
Jadwal itu penting.
Kita sepakat bahwa kita harus punya lapis 1, 2.
Nah, itu yang penting.
Daripada ikutin netizen.
Suruh cari konflik lah, suruh.
Ngapain gue ribut?
Emang gue tambah kaya kalau gue ribut dengan.
Akmal dengan komentator lain yang punya beda.
Pendapat, itu hak mereka.
Pendapat gue jelas dan itu di mana-mana.
Gue nggak pernah fitnah, gue nggak pernah.
Gue hanya kasih pendapat gue.
Kalau lu nggak setuju ya hak lu. Iya.
Terlepas dari tadi lo bilang.
Hasil undian berpengaruh. Ya. Oke.
Piala Asia U23. Tapi.
Terlepas dari itu semua, lu setuju gak?
Timnas ini di bawah STY.
Regenerasi kan dibuat gitu kan.
Sekarang kita kan punya banyak pemain.
Yang tampil itu rata-rata usia muda.
Potong generasi malah ya. Iya kan, potong generasi.
Walaupun misalnya dulu.
Juga pernah ada Nurwindo potong generasi dengan Primaveranya gitu.
Itu fakta sejarah.
Jadi bukan hal yang baru sebenarnya potong generasi.
Tapi dulu potong generasi itu tadi.
Golden Generation tapi cuma 2 tahun.
Selesai gitu. Jangan sampai gitu.
Kita kan mengkritisi gini, jangan sampai.
Kemudian golden generation yang kita harapkan.
Bisa berprestasi ini juga selesai gitu.
Nah, itu yang harus dipahami.
Sebenarnya gue ada jawaban soal itu.
Jadi cara untuk mengirim.
Satu tim ke Itali ke mana.
Ke Uruguay itu cara yang salah.
Karena kalau itu cara yang benar.
Udah diikutin oleh banyak negara. Ya kan?
Nggak ada negara melakukan itu.
Pemain lu hebat, lu main di Eropa.
Tapi not as a team kayak Garuda.
Itu selalu gue kritik. Kayak sekarang.
Elkan di Inggris.
Itu yang harus mereka lakukan.
Bukan satu tim dikirim.
Itu nggak akan berjalan.
Nah, itulah jawabannya kenapa.
Kalau disebut golden generation oke.
Tapi gue rasa tidak bisa dibandingkan.
Caranya lebih benar.
Bukan kirim satu tim, cuma terpisah semua.
Di luar negeri.
Bahkan saya berharap misalnya kayak Arkan gitu. PSSI kan Pak Erick Thohir.
Ini punya network luas gitu kan.
Kan bisa juga dititipkan di Inter Milan lah misalnya.
Gak segampang itu Akmal. Ya mungkin.
Walaupun emang Indonesia sulit.
Untuk masuk ke sana karena kualitas. Betul.
Betul, karena kualitas dan sebagainya.
Atau misalnya U16 nih yang sekarang U17 gitu kan.
Ikut akademinya di sana gitu.
Tapi jangan satu tim.
Di ayat titip dua.
Kalau satu tim ketemu teman-teman.
Temen-temen gue yang duitnya banyak lah.
Kirim ke luar negeri apa ikut sekolah.
Lu kirim anak lu ke luar negeri itu bagus banget.
Walaupun dia nggak jadi pemain pro. Betul.
Belajar budaya baru.
Belajar bahasa baru.
Banyak hal yang dipelajari bukan hanya sepak bola.
Itulah plus poinnya.
Dan itu akan membuat mental lo.
Sekarang pemain kayak Marcelino lah contoh.
Dia bisa banyak gaya, orang kenal dia.
Di Belgia banyak dikeplak lu.
Nah, ini yang penting.
Ini akan membentuk mentalnya Marselino.
Ini akan membentuk mentalnya Asnawi.
Dan lain. Makanya gue sangat sayangkan Witan kembali lagi di sini.
Mau divisi 2 mau apa.
Di situ. Sepak bola itu untuk gue 30-40%
Kualitas pemain yang.
Nggak ada parameternya.
Yang kita lihat hanya di lapangan.
Bermain seperti apa. Itu hanya tactical.
Tapi kalau lu masuk ke lapangan dengan
Mindset yang luar biasa.
I don't care lu mau ranking dua.
Gue ranking 200, but I'm going to beat you tonight.
Ngerti nggak? Mental itu yang harus.
Di luar negeri.
Michael Essien nih sebelum selesai kontrak.
Dengan Persib ketemu saya di Amerika.
Febri Haryadi ini potensinya.
Itu lebih di atas.
Dari pemain-pemain di Ghana seusianya.
Dia bilang seperti itu. Cuma permasalahannya.
Adalah dia tidak punya mental untuk.
Bersaing di luar negeri. Nah, saya dulu.
Waktu main di Piala Dunia.
Seluruh pemain Ghana kumpul di ruang ganti.
Kita akan jadi pemain sukses kalau kita main di luar.
Main di luar, maka kita bukan generasi yang sukses gitu.
Nah, Indonesia kata.
Michael Essien. Ini pemain Indonesia mentalnya adalah.
Kalau udah punya gaji gede main di klub.
Besar walaupun jadi cadangan sudah puas.
Kalau sudah punya rumah bagus, pacar.
Cantik sudah puas. Kalau sudah berangkatkan.
Umroh orang tuanya gitu kan.
Berangkat aja udah puas. Sampai di situ.
Jadi batas suksesnya sampai di situ. Nah.
Mindset ini yang harus dirubah kata Michael Essien.
Kalau kemudian kata.
Del Piero juga waktu ke sini dia bilang Indonesia ini.
Potensial mainnya. Cuma ininya nggak kepake.
Sepak bola itu momentum kata dia gitu kan.
Kapan kita harus dribbling.
Itu yang tidak dipunyai Indonesia.
Artinya dua masukan ini harusnya bisa.
Dijadikan apa namanya bahan oleh PSSI.
Kurikulum sepak bola kita dari dasar.
Saya selalu mengkritisi gini, kelemahan kita adalah.
Tidak pernah tuh ada kesempatan.
Sintayong misalnya bertemu dengan pelatih-pelatih.
Klub untuk kemudian menyamakan persepsi.
Ini loh target Sintayong di sini.
Sehingga kemudian ketika Sintayong manggil pemain.
Tidak mulai dari dasar lagi, tapi semuanya sudah.
Dibangun di level klub. Ketika mau.
Main tim nasional, Sintayong sudah berpikir.
Strategi melawan tim ini, bukan lagi.
Bagaimana fisik sudah di klub.
Nah, tapi kalau ketemu tuh.
Belum tentu bisa berhasil.
Belum tentu mereka diajarin passing.
Secara gimana? Iya betul, maksud saya kan.
Artinya kan harus ada persamaan persepsi.
Jangan sampai kemudian sekarang kan perdebatannya.
Ribut-ribut, diadu-diadu gitu kan.
Dol gitu kan. Nah, ini kan.
Nggak produktif menurut saya. Nah, apa
Tugas siapa di situ? Direktur teknik.
Untuk kemudian membuat ini loh.
Roadmap sepak bola Indonesia ke depan.
Dan itu kan yang dibuat Spanyol.
Dia butuh 16 tahun hampir juara dunia.
Itu kan pada A2.
Kebetulan saya nonton di situ sebagai wartawan.
Bukan Spanyol aja.
Hampir semua negara Termasuk Jerman, termasuk.
Ketika mereka selesai.
sembilan puluh enam itu setelah itu kan mereka
Sulit juara gitu kan. Nah, sekarang.
Jerman dalam posisi yang hampir sama saat ini.
Eropa itu lagi mengalami penurunan ya.
Kecuali Portugal, Inggris.
Prancis, Jerman, Belanda,
Regenerasi, tapi itu bisa terjadi.
Cuma pada saat infrastruktur.
Lu bener, bangkitnya.
Cepat. Tinggal tunggu waktu ya.
Tinggal tunggu waktu karena semua udah.
Berjalan benar. Makanya gue selalu bilang.
Seksi. Lu jalan keluar.
Lu tanya tukang ojol, tukang.
Jual gorengan, siapa ketua PSSI?
Semua orang tahu.
Lo tanya Menteri Transmigrasi.
Gak ada yang tahu.
Ya atau menteri apa.
Menteri Keuangan. Enggak, I mean.
Lu ngerti nggak maksud gue? Betul.
Popularitasnya sangat berbeda jauh.
Kenapa ketua PSSI itu?
Karena sistemnya nggak jalan.
Lu tanya gue ketua.
Jerman, gue nggak bisa jawab.
Rasa Akmal juga nggak tahu. Iya, Cuma Messi kita kan, pemain-pemainnya. Iya kan? Kita nggak bisa jawab, iya kan?
Kita tahu Rubiales karena kasus. Karena kasus kemarin.
kalau lu gak tau kan
Kenapa? Karena sistemnya udah jalan.
Jadi nggak perlu tahu ketua.
Pada suatu hari gue nggak tahu masih hidup atau enggak.
Di mana ketua PSSI udah bukan.
Posisi yang penting.
Posisi untuk jadi gubernur atau jadi menteri.
Tapi benar-benar infrastrukturnya.
Semua udah jalan.
Ya gue sebagai netizen, gue kan netizen.
Bahwa kebetulan gue didengar.
Ya itu bersyukur aja gue ya kan.
Gue cuma bisa berharap.
Gue cuma bisa berharap.
Ada orang minta gue tukar pikiran.
Entah itu Arya, entah itu Pak Erik.
Gue kasih pendapat gue.
Seperti yang gue lakukan di sini.
Nggak kurang, nggak lebih.
Harapan itu pasti ada.
Bahwa gue pengen suatu hari nonton Indonesia.
Di Piala Dunia, ngerti nggak?
Jadi gue singkirkan job gue.
Coba ditanya ke Pak Erick Thohir. Ya.
Bapak akan manfaatin.
Popularitas jadi ketum PSSI.
Untuk di 2024 atau lanjut nih?
Gue tempatkan diri gue seandainya.
Gue Erick Thohir. Satu.
Erick Thohir duitnya udah segambreng.
Dia nggak butuh duit lagi.
Kedua, dia sekarang.
Menteri BUMN di mana.
Gosipnya akan dicalonkan.
Kalau gue jadi Erick Thohir.
Sesimpel itu. Apakah
Gue mengkhianati PSSI, enggak.
Tapi kan dia tetap bisa punya.
Bisa kontribusi di sepak bola.
Kan banyak cara.
Justin, lu ngomongnya gede, kalau lu hebat lu jadi pelatih. Loh.
Membangun sepak bola itu kan.
Nggak harus jadi pelatih. Iya kan?
Orang-orang kayak kita kan perlu.
Perbedaan pendapat perlu.
Kalau semua jadi pelatih atau pemain bola.
Siapa yang kritik gitu loh.
Kalau gue mau jadi pelatih, gue nggak pindah ke Indonesia.
Gue tetap aja di Belanda, ngapain.
Gue ngelatih di sini kalau gue bisa ngelatih di Belanda.
Ya kan? Nah, ini yang
Yang kita butuh.
Adalah banyak faktor.
Dan aspek kembali, gue yakin.
Erick Thohir nggak akan meninggalkan Indonesia. First.
Sepak bola Indonesia.
Walaupun dia menjadi capres lah.
Wapres lah, menteri lah.
Atau apa, gue punya.
Ingin mengangkat sepak bola Indonesia. Karena.
Dan gue bukan.
Kalau saya PR-nya cuma dua.
Buat sepak bola kita bagus. Pembinaan yang hebat.
Kompetisi sehat, timnas kuat.
Untuk Indonesia gitu kan.
Nah itu pembinaan usia muda kita.
Kita serampangan nih.
Di bawah kan. Bahkan di level anak-anak.
Itu udah pokoknya yang penting.
Menang gitu kan. Filosofi mainnya nggak dibangun.
Pokoknya menang pulang bawa trofi.
Udah prestasi. Udah di apa ya?
Eksploitasi di usia muda sehingga.
Kemudian di usia 16 yang seharusnya dia berproses.
Untuk menjadi pemain bagus udah selesai.
Udah merasa dapat segala-galanya.
Kompetisi yang sehat. Nah, ini dia nih.
Ini kan problem kita kadang-kadang kan.
Juaranya juga udah ditawar sebelum.
Gue gak interest.
Itu Akmal yang lebih tahu.
Nah, ada satu isu lagi yang kemudian.
Menyeruak di antara netizen.
Terkait naturalisasi pemain nih.
Baru-baru ini Pak Erick Thohir.
Akan memproses naturalisasi.
Pemain baru dari Venezia.
Dari Belanda tuh.
Kalau menurut coach sama Mas Akmal gimana?
Didukung oleh undang-undang loh.
Bahwa kalau lu punya.
Generasi ketiga keturunan.
Indonesia, lu berhak untuk jadi.
Warga negara Indonesia.
Jadi siapa yang mau
Melarang itu. Itu kan di,
Sekarang kita bandingkan.
Waktu itu naturalisasi.
Banyak yang senior.
Sekarang kan muda semua.
Artinya pemain yang muda.
Itu kan umurnya masih panjang.
Kontribusinya masih panjang.
Kalau lu tanya sama gue,
Kalau gue harus pilih.
Gue mending kalau bisa.
Pemain lokal semua.
Tapi kalau nggak bisa, nggak ada salahnya.
Ditambah pemain-pemain lokal.
Di mix. Tapi karena.
Pemain yang dinaturalisasi adalah.
Pemain muda, jadi jangka panjang.
Kan mereka akan bermain terus untuk timnas.
Betul. Gue nggak ngelihat ruginya.
Guti dan Leon itu cuma satu.
Tidak ada orang boleh melarang.
Yang memiliki darah Indonesia.
Sesimpel itu. Itu diundang oleh.
Didukung oleh undang-undang.
Saya tuh dari awal gitu, naturalisasi.
Harus kembalikan kepada definisi awal.
Kalau kita kan seperti wah ini harus.
Masuk, ini harus masuk, ini harus masuk.
Sekarang gini pemainnya aja, pemainnya.
Saya ini pengen jadi warga negara Indonesia.
Terus ya udah ada darah kan.
Diproses saja sesuai dengan undang-undang gitu.
Jangan kemudian kita kayak human trafficking.
Semua kita datangin gitu kan.
Siapa ya? Ujung-ujungnya pemain kita kan.
Problem kita adalah.
Bukan ini, bukan apa.
Bukan kemudian nggak boleh, boleh gitu kan.
Apalagi itu punya darah keturunan.
Siapa saja boleh. Dan banyak juga keturunan.
Ronaldo Kwateh keturunan juga.
Samer apa tuh anaknya ini.
Jacksen Abtiago, bahkan yang sekarang.
Jardim anaknya Elisa Ngelo. Ya.
Itu kan keturunan juga gitu.
Mereka punya hak untuk itu semua, tapi.
Saya kurang setuju kalau kemudian terkesan.
Harus, harus, harus.
Harus gitu kan. Kalau harus gue juga setuju. Sehingga.
Menabrak aturan. Harusnya itu jangan.
Naturalisasinya, harusnya itu pembinaannya.
Gitu. Iya, pembinaan yang.
Diharuskan kita harus melakukan pembinaan gitu.
Nah, pemain naturalisasi ya.
Datang sesuai dengan kebutuhan.
Kemudian dengan kemauan gitu. Jangan kemudian.
Diajarkan, lu mau nggak jadi warga negara Indonesia?
Gitu kan. Ini kan cara
Yang lu pertanyakan. Caranya, betul, betul.
Kayak Cyrus Margono atau kemudian yang.
Audero gitu kan. Kemarin udah nggak mau.
Sekarang jadi mau. Jadi kesannya bangsa kita ini.
Jadi tempat ya udahlah gua ke sana aja.
Gua nggak mungkin dapat tempat lagi.
Di Itali nih kayaknya gitu. Tapi realitanya.
Tapi kita juga harus realistis bahwa.
Kalau pemain bisa milih.
Negara Italia atau Belanda.
Mereka pilih Italia Belanda.
Timnas Belanda atau timnas.
Indonesia, dia pilih timnas Belanda.
Karena dia nggak masuk timnas Belanda.
Main di divisi 1 juga nggak dia pilih timnas. Nah,
Saya sepakat itu. Begitupun.
Juga Marc Klok, ya kan?
Jadi kita harus realistis saja bahwa pemain.
Yang kita dapatkan.
Bukan pemain pilihan utama.
Terbaik di negaranya.
Kayak Van Bronckhorst lah.
Ya dia pilih timnas Belanda.
Iya. Kayak Reijnders misalkan yang sekarang.
Tampangnya Indo banget kan.
Dia pilih timnas Belanda.
Kalau Reijnders nggak dipilih timnas Belanda,
Baru mungkin dia ke Indonesia.
Nah, kemarin tuh contohnya yang angkatan Ivan Gender tuh kan ada tiga tuh.
Yang kemudian dipanggil timnas Belanda.
Dia milih ke sana dulu kan. Setelah sana sekali main.
Akhirnya bikin instastory.
Wah, dipanggil lagi Indonesia kan gitu kan.
Seolah-olah kode, kasih kode untuk.
Gua ke Indonesia aja lah, kan itu problemnya tuh. Iya.
Emang realitanya begitu.
Gue akan lakukan hal yang sama.
Kalau gue pemain bola, gue 20 tahun tinggal di Belanda.
Gue diminta timnas Belanda.
Gua akan pilih Belanda.
Kalau gue nggak masuk timnas Belanda, ya gue ke Indonesia.
Bukan masalah nasionalis.
Atau apa, tapi lebih realistis aja gitu loh.
Netizen kita kan terbagi menjadi.
Kutub yang sangat berbeda nih.
Itu yang saya kadang-kadang gitu kan.
Tapi menurut lu sendiri diri lu.
Saya sih orang Indonesia, siapa pun.
Kalau dia sudah jadi warga negara Indonesia.
Sudah jadi warga negara Indonesia.
Bukan cuma di sepak bola, di seluruh instansi.
Atau seluruh kehidupan sosial masyarakat.
Ya dia punya hak untuk kemudian apa.
Membela negaranya dalam berbagai aspek.
Berprestasi lewat bisnis dan sebagainya.
Itu hak kan. Kalau kemudian apa.
Itu kan saya jadi lucu buat saya ketika.
Misalnya sekarang, saya dulu nggak setuju misalnya ya.
Misalnya saya nggak setuju.
Naturalisasi Ivar Jenner dan sebagainya. Ketika sudah
Jadi warga negara Indonesia.
Ya harus kita dukung dia main, kan sudah jadi warga negara gitu kan.
Saya tidak setuju, tapi kalau kemudian sudah jadi warga negara.
Dia punya hak untuk bela negara.
Jangan sampai yang saya nggak setuju gini.
Tim nasional itu dijadikan.
Iming-iming untuk orang pindah warga negara gitu.
Gue jadi warga Indonesia, gue main di timnas gitu kan.
Kan belum tentu kualitasnya juga.
Memenuhi standar tim nasional.
Tapi sih sebenarnya kalau soal kualitas.
Gue mungkin agak beda pendapat dengan.
Semua orang mau jadi warga Indonesia.
Itu selama ikutin SOP yang benar ya.
Tapi kan kembali ke pelatih.
Kepilih atau tidak.
Gue tahu banyak pemain.
Keturunan Afrika atau luar yang main di liga.
Yang sudah jadi warga negara Indonesia.
Tapi nggak kepilih juga.
Di timnas, tapi itu hak mereka.
Untuk bisa karena mereka nikah dengan.
Atau sudah 5 tahun tinggal di.
Di Indonesia mereka.
Nggak kepilih juga. Jadi kembali lagi.
Lu mau naturalisasi ya terserah lu lah.
Tapi yang penting kan.
Diambil pelatih atau enggak. Lili Pali.
Sampai sekarang masih dipanggil kan?
Generasinya Lili Pali.
Nggak ada satu yang lolos.
Ada satu yang lolos kan kembali lagi ke pelatihnya.
Karena Lili Pali memang bagus.
Layak untuk main di timnas. Makanya yang
Yang ramai satu lagi adalah itu.
Kubu apa pembenci Sintayong sama tidak.
WhatsApp. Kata ini admin.
Kehidupan, bumbu-bumbu kehidupan yang harus kita.
Terkadang kenapa ya? Kayak ngelihat netizen tuh.
Mudah sekali mengkultuskan.
Tapi itu kan Indonesia banget. Itu Indonesia banget.
Sih nggak begitu masalah.
Cuman yang gue permasalahkan.
Adalah jangan terlalu fanatik lah.
Jangan terlalu ekstrim lah.
Ngerti nggak? Gue selalu kasih contoh.
Kepada fans MU.
Emang lu makan di Plaza Senayan dibayar sama MU?
Ya kebetulan aja terlintas.
Jadi intinya adalah.
Jangan terlalu ekstrim lah.
Kita ini semua manusia.
Semua warga semua bikin kesalahan.
Dan gue selalu hindari konflik.
Gue punya member YouTube.
Dan gue selalu bilang, karena mereka juga bilang.
Kenapa nggak diskusi sama Akmal dan Toel?
Sama Toel udah sebulan, 1,5 bulan yang lalu.
Kenapa gue harus diskusi?
Akmal punya pendapat yang berbeda.
Kalau gitu gue bisa diskusi sama.
Dengan orang yang punya pendapat.
Berbeda terus kapan gue cari duitnya.
Kan gitu. Nggak semua orang punya.
Pendapat kita harus didiskusikan.
Itu hak mereka.
Ini gue ajarkan ke member gue, ke.
Hargailah pendapat yang lu nggak setuju.
Tapi nggak semua harus kita diskusikan.
Tinggal lu tanya kenapa, alasannya apa.
Dan ini kan dijelaskan.
Saya nggak setuju gini.
Sehingga kemudian bahasa-bahasa kotor yang muncul.
Mereka lupa, rata-rata itu anak SMA.
SMP gitu kan. Iya. Mereka lupa. Ini curhat,
Bukan curhat sih. Sebenarnya saya ngetes nih.
Saya bilang, eh jangan ngomong sembarangan ya, saya bilang gitu kan.
Kemudian juga bahasa yang sopan. Saya akan.
Ladenin kalau bahasa yang sopan 24 jam.
Saya bilang gitu kan. Walaupun saya akhirnya nggak kerja.
Kalau bahasa yang sopan. Akhirnya.
Kalau nggak sopan dan ini.
Melanggar undang-undang ITE, pencemaran nama baik.
Minta maaf, artinya apa?
Lebih dulu masuk desa dibanding ilmu pengetahuan.
Ini tugas negara nih, revolusi mental.
Itu tugas kita sebagai.
Influencer mau untuk mengajarkan.
Mereka sopan santun. Betul.
Itu yang penting sopan santun.
Dihujat habis-habisan terus. Saya senyum-senyum.
Gue jelasin asik.
Bahkan ada tuh kemarin tuh.
Inian saya, kolom komentar saya.
Sampai 4.900 sampai 5.000.
500 ribu nggak? Mau ngapain? Oh, mau mau mau.
buat beli mainan ya udah tuh bacain empat ribu sembilan ratus
Nah, coach Mas Akmal.
Besok nih drawing Piala Dunia U17.
Kita dapat privilege.
Meksiko, Prancis, Spanyol, Jerman.
Gimana nih kalian melihat?
Drawing besok kira-kira ada harapan-harapan nggak?
Gue melihat U17 ini tidak.
Dari sisi sepak bolanya.
Tapi dari sisi kita bisa mempromosikan.
Indonesia. Kita mengangkat.
Pariwisata kita, kita mengangkat.
Budaya kita. Jadi banyak hal.
Yang kita dapat.
Untungnya tidak hanya di sepak bola.
Dukung Bima Sakti. Apa pun.
Hasilnya. Karena gue tahu.
Betapa susahnya lu ambil pemain.
Yang nggak ada kompetisinya. Gue mengalami.
Di 2004, ngerti nggak? Iya.
Nah, apalagi nih sepak bola.
Pemainnya lebih banyak, seleksinya lebih banyak.
Ya, ini Bima ini pasti.
Audisi dari satu kota.
Iya. It doesn't work like that. Tapi nggak ada pilihan lain.
Lu kalau ditunjuk.
Sama FIFA jadi tuan rumah.
Gak mungkin kan?
Jadi sama Erick Thohir, ya udah yuk ambil kita apa.
Karena kalau 40 tahun ke depan.
Kita bisa dapat kesempatan.
Untuk jadi tuan rumah Piala Dunia.
Gue punya CV loh, pernah jadi.
Tuan rumah U17.
Jadi CV ini penting.
Maka dari itu gue nggak.
Ngelihat dari sisi sepak bolanya.
Tapi gue lebih melihat bahwa.
Menjadi tuan rumah ini sangat menguntungkan.
Efeknya tidak sebesar U20 ya.
Tetap ada karena.
Itu akan tetap datang.
Sekarang industri sepak bola.
Harga pemain begitu melonjak.
Apalagi Saudi masuk.
Tambah gila-gilaan harganya.
Orang incar pemain muda. Iya.
Pemain muda udah di tag.
U17 itu kan 15-16 usianya.
Kalau ada umur 13.
Yang bagus di tag di.
Eh, ini ada nih pemain.
Arsenal dong, Arsenal.
Nggak disebut Arsenal.
Arsenal sudah punya infrastruktur.
Sesuai dengan motonya.
Ada pemain kita yang dapat trial ke sana.
Itu kan promosi buat Indonesia.
Jadi apa pun hasilnya.
Kita udah menang duluan.
Sebagai negara itu udah menang.
Dengan ditunjuknya.
Saya gini, saya dukung Bima bukan berarti local pride.
Bahkan kalau Sintayong pun yang melatih.
Karena ini kesempatan buat kita.
Tampil di Piala Dunia.
Indonesia akan jadi satu-satunya.
Negara Asia bahkan yang pernah tampil.
Di tiga kategori Piala Dunia.
kita pernah piala dunia seribu sembilan ratus sembilan puluh
Walaupun namanya Hindia Belanda, gitu kan.
Kemudian 1979 U20.
Kemudian sekarang U17.
Negara Asia yang pernah tampil.
Di Piala Dunia di kelompok umur itu gitu.
Di ASEAN. Nah, ini yang paling penting.
Tadi bahwa ini kan momentum.
Momentum untuk membangun fondasi baru.
Sepak bola kita. Kita bisa lihat sekarang.
Wah, ternyata pembinaan kita ini.
Nggak bener nih.
Orang seleksinya sampai ribuan orang.
Gitu kan untuk main di Piala Dunia kayak audisi milih.
Kita tidak punya bank data pemain.
Kita tidak punya talent scout di seluruh daerah.
Sehingga kemudian ketika kita mencari.
Pemain misalnya kita butuh pemain.
Kidal dengan karakteristik ini nggak punya datanya.
Jadi tes 1.000 orang lihat gitu kan.
Belum tentu kemudian yang punya kualitas.
Tampil baik waktu seleksi itu kan.
Itu akhirnya salah pilih dan sebagainya.
Jadi kita harus buat saya.
Piala Dunia U17 ini adalah.
Nanti uji coba salah lagi kan gitu kan.
Ini adalah momentum kita untuk.
Mengukur diri kita di level.
Internasional dalam kaitannya.
Sepak bola. Kalau kita berhasil.
Tuan rumah Piala Dunia, kita akan jadi potensi.
Kita dikasih lagi bahkan Piala Dunia senior.
Nah, yang paling penting dari Piala Dunia ini.
Adalah bagaimana ke depan.
Sistem itu dibuat oleh.
Siapa pun nanti ketua umum PSSI-nya.
Kalau sistem udah jalan, udah selesai kita semua.
Sepak bola kita ini ada potensi untuk.
Lebih berkembang lagi. Nah, yang
tetap dukung erik thohir
Thohir. Sistem akan dibuat dengan Pak Erick. Nah.
Yang kedua, Tetap stay di PSSI ya Pak ya? Iya.
Nah, yang kedua terkait dengan.
Piala Dunia U17 ini kan itu tadi kata.
Coach Justin. Nah, kita punya potensi-potensi.
Yang bisa dilirik, misalnya ada Iqbal di sana kan.
Kalau dia bisa menunjukkan kualitasnya.
Pasti dia akan dilirik.
Iqbal siapa nggak tahu juga.
Buat saya adalah momentum U17 ini mereka seperti.
Ghana yang kemarin diceritakan Asian.
Ruang ganti kita tampil sebaik-baiknya.
Dan kita akan jadi generasi bagus kalau.
Setelah ini kita tampil di luar negeri semua.
Untuk main di luar negeri itu kan ada.
Perubahan mindset yang dibangun dan itu yang paling.
Penting buat sepak bola kita saat ini. Mengubah.
Mindset para pelaku.
Sepak bola kita.
Mindset dan mental. Mindset.
Itu penting sekali.
Oke lah, ini.
Apa pun masukannya, tujuannya.
Sama ya untuk kemajuan. Ya.
Caranya berbeda dan itulah indahnya.
Indahnya dunia sepak bola.
Banyak beda pendapat.
Kan tergantung terserah netizen.
Pilih yang mana? Ya kan? Karena sepak bola itu.
Berbeda. Kalau mau jalannya sama pasti.
Iya, betul. Ada yang dukung Akmal, ada yang.
Dukung gue, ada yang nggak dukung.
Kita dua-duanya, ya itu hak mereka.
Dan perbedaan itu yang akhirnya menjadi.
Membuat kita menjadi lebih kuat.
Bhinneka Tunggal.
Mereka nggak berantem.
Gue tahu gara-gara apa. Kenapa? Sama-sama.
Udahlah, udahlah. Enggak, gue.
Bukan menghindar, tapi gue.
Gue mencari solusi bukan konflik.
Kayaknya cukup obrolan kita.
Hari ini. Makasih banyak, Coach Justin.
Siap. Kita ketemu lagi di
Ketemu lagi.